Wali Kota Solo yang juga politisi PDI Perjuangan Gibran Rakabuming Raka.
Mengakui jika dirinya telah diminta langsung oleh Prabowo Subianto.
Untuk mendampinginya pada pemilihan presiden mendatang.
Hal itu disampaikan Gibran Senin di Solo, Jawa Tengah.
Meski begitu, Gibran menjawab belum bisa karena usianya belum memenuhi syarat.
Untuk menjadi calon wakil presiden.
Gibran juga memberikan bocoran dirinya dan juga ayahnya, Presiden Joko Widodo.
Berencana menghadiri acara relawan terbesar di Jakarta Sabtu pekan ini.
Masa yang diyakini sebagai relawan Jokowi ini nantinya akan mendapatkan arahan.
Untuk mendukung ke salah satu calon presiden pada Pilkada.
Dengan semuanya komunikasi. Terkait hal ini juga dengan Pak Prabowo tentang cawapres ini. Itu saya kembalikan lagi ke beliau dong.
Ya kami naungi semua suaranya. Nah, semua orang kan udah tahu.
Beliau sudah minta berkali-kali dan sudah saya laporkan ke.
Meski nama anak Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka santer disebut.
Zulkifli Hasan, Ketua Umum Partai Amanat Nasional.
Menyatakan tetap akan mengusung Erick Thohir.
Menteri BUMN untuk mendampingi Prabowo Subianto sebagai bakal calon presiden.
Dan wakil presiden di Pilpres 2024 mendatang.
Zulhas juga menyebut.
Koalisi Indonesia Maju saat ini masih terus membahas.
Sosok bakal calon wakil presiden yang tepat mendampingi Prabowo.
Agar bisa memenangkan kontestasi Pilpres 2024. Loh, Gibran kan keren, wali kota sukses, apa-apa sukses. Tapi saya